Memang FSI itu apa? Kenapa ditakuti?
Coba, dia penegak hukum loh, melawan penjahat dia.
Seharusnya kepada penjahat kita takut, bukan kepada polisi.
Iya, takut karena apa? Alasannya apa?
Saya pada saat dia kasih tahu ke saya itu di Saguling, yang mulia.
Pikiran saya itu saya akan sama kayak almarhum juga, yang mulia.
Ya. Siap, Yang Mulia. Baik ya. Siapa si
Jangan-jangan juga orang.
Apa namanya, ajudan yang lain juga ada. Karena dalam dakwaan si Ricky disuruh, tapi dia menolak.
Kenapa kamu nggak menolak?
Izin yang mulia.
Ini jenderal bintang dua.
Menjabat sebagai Kadif Propam, Yang Mulia.
Saya masih aktif juga yang mulia. Saya Barada yang mulia.
Pangkat terendah, Tamtama, seorang Tamtama yang mulia.
Dari kepangkatan situ kita bisa lihat rentan kepangkatan itu antara langit dan bumi, yang mulia.
Jangankan jenderal, dari jenderal yang perintahkan ini yang mulia.
Sesama barada saya, sesama-sama tamtama ini, dia cuma beda satu pangkat sama saya.
Apa yang dia mau suruh saya jungkir kan saya jungkir, Yang Mulia.
Saya tidak berani menolak.
Maksudnya jukir apa?
Ya dia suruh push up misalkan, dia suruh apa, saya pasti lakukan yang mulia.
Sama-sama tamtama yang mulia, apalagi ini seorang jenderal yang mulia.